Dalam menyambut Natal, sebuah gereja di Pacitan, Jawa Timur
Didekorasi menyerupai kapal laut.
Pengelolanya sengaja membuat gereja berkonsep laut.
Karena Pacitan terletak di pesisir pantai.
Pernak-pernik di dalam gereja San Francisco Xaverius ini
Juga dibuat layaknya berada di laut.
Di bagian depan gereja tampak ornamen jangkar kapal.
Yang menjadi simbol pengharapan.
Sementara itu, batu alam asal Pacitan digunakan.
Sebagai mozaik dinding gereja.
Simbol 10 perintah Allah yang diturunkan kepada Nabi Musa.
Bangunan seluas 12 x 24 meter persegi itu.
Diresmikan pemerintah daerah pada 3 Desember lalu.
Bangunan dirancang oleh mahasiswa asal Universitas Dharma Cendika, Surabaya.
Model bangunan ini model bangunan pentagonal asimetris.
Pentagonal 5 sisi yang tidak simetris. Ya.
Sisi atau pentagonal ini melambangkan.
Simetris melambangkan tentang kehidupan manusia yang tidak sempurna.
Pembangunan gereja dengan dana 5 miliar rupiah tersebut.
Diharapkan bisa menjadi destinasi wisata religi.
Di Bantul, Yogyakarta, untuk menyambut Natal,
Seorang seniman dan pemerhati dunia pewayangan.
Petrus Agus Herjaka.
Membuat sebuah karya seni lukis wayang bertema Natal.
Karya seni lukis wayang yang dibuat.
Merupakan perpaduan dari beberapa bentuk wayang.

Seperti wayang Purwo dan wayang Beber.
Dipadukan dengan aliran semi realis.
Bagi Agus, membuat lukisan wayang tema Natal.
Tak sekedar berkarya, namun juga untuk menyampaikan.
Nilai-nilai penting kepada generasi muda.
Agar selalu mencari dan mendengarkan kabar-kabar yang baik.
Natal juga adalah kabar kebaikan, kabar kegembiraan.
Maka saya ingin menggambarkan kabar kebaikan.
Kegembiraan itu melalui lukisan-lukisan yang bercorak wayang gitu.
Lukisan yang dibuat sejak 4 bulan lalu tersebut.
Saat ini sudah tahap akhir.
Dan akan dipajang di gereja sekitar tempat tinggalnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.